Anda kembali menyaksikan berita utama, Saudara. Presiden Joko Widodo mengecek harga kebutuhan
Pokok di pasar tradisional Pasar Glugur, Rantau Prapat, Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Warga antusias menyambut kedatangan Jokowi ke Pasar Gelugur Rantau Prapat Jumat siang.
Kedatangan Jokowi telah ditunggu sejumlah warga dan pedagang sejak pagi hari.
Selain menyapa warga, Jokowi mendatangi beberapa lapak dan mengobrol dengan para pedagang.
Sebelumnya, Presiden membagikan bantuan pangan kepada warga di Gudang Bulog.
Desa Huta Lombang, Kecamatan Lubuk Barumun, Kabupaten Padang Lawas.
Jokowi pun membagikan bantuan sosial di Gudang Bulog, Bakaran Batu, Kecamatan Rantau Selatan.
Jokowi pun bercerita soal fluktuasi harga beras.
Jokowi curhat dimarahi petani saat harga turun.
Sebaliknya, dirinya dimarahi ibu-ibu saat harga beras naik.
Jokowi mengungkapkan bahwa menemukan keseimbangan harga beras menjadi tantangan pemerintah.
Kita ini sulit loh ya. Kalau harga beras turun,
Petani.
Tapi kalau beras naik, dimarahin ibu-ibu.
Sulitnya pemerintah di situ mencari keseimbangan itu yang sulit.
Wah, petani selalu terima kasih Pak, terima kasih. Terima kasih.
Begitu saya ke pasar ketemu ibu.
Pak, gimana nih harga beras, Pak?
Inilah yang namanya harga.